Kok Abah jam segini belum pulang sih? Eh, Neng, tadi teh Abah bilang dia teh ada bisnis baru mau.
Tagihan. Oh, urusannya banyak. Iya sih, Om. Tadi juga ke Neng bilangnya kayak gitu. Tapi Neng curiga deh.
Kayaknya Abah punya cewek ya? Ya kita husnuzon aja, Neng. Enggak, insya Allah. Berprasangka baik. Aku mendingan pulang dulu ya. Nggak pulang sih, aku.
Mau ketemu sama Oki dulu. Tapi abis itu nggak lama aku langsung pulang, ya. Yaudah deh kalau gitu.
Kenapa kamu jadi ragu sama cinta aku sih? Hah?
Allah Akbar. Wah, ini mah saya mah curiga ini. Pasti ada permainan di balik udang. Oh.
Sarding. Tapi ini rahasia, jangan bilang siapa-siapa ya.
Jadi gini, tadi siang teh saya bertemu dengan perempuan yang sangat cantik, geulis pisan.
Om Dudung naksir juga sama cewek, Om?
Ya seneng atuh Kemot. Memangnya kamu saja yang punya pacar.
Sarding sama Abah, saya juga pengen punya pacar, punya gacoan.
Gimana kamu tuh?
Sardung, Sardung, dari cerita kamu ini, perempuan itu tadi kamu kenalan bisa?
Tata, pas motor sudah beres, saya teh lupa kenalan.
Ah, itu mah sudah pasti Sardung, ha?
Soalnya penampakan kamu itu tidak jelas. Ya.
Jadi pasti orang sangka kamu itu penjahat.
Iya sih, Ding. Kamu bener juga. Awal pertama kali saya kenalan.
Dia teh ngeliat saya teh takut.
Disangkanya saya teh begal.
Kamu itu tidak seperti begal.
Tapi seperti apa, Sadang? Dong.
Udah pada beres sholat?
Udah, Neng.
Beres semuanya.
Kok Abah jam segini belum pulang sih?
Teh Abah bilang.
Dia teh ada bisnis baru mau nagih.
Oh, urusannya banyak.
iya sih om

Tapi Neng curiga deh. Kayaknya Abah punya cewek ya?
Ya, kita husnuzon aja, Neng. Enggak, insya Allah. Berprasangka baik.
Aku mendingan pulang dulu ya.
Gak pulang sih, aku mau ketemu sama Oki dulu.
Yaudah deh kalau gitu, hati-hati ya.
Makasih ya, Mot ya.
Insya Allah Jumatan lagi ya, bareng ya.
Sukses ya, Om ya. Bilang-bilang.
Ya, doakanlah, doakan.
Aduh, gimana nih? Jadi bingung. Kalau Reva sampai nggak datang.
Papa udah jawab barusan.
Tipis-tipis bener, halus-halus banget, gak kedengeran.
Nah, ini baru kedengeran cocok ini namanya.
Gitu dong, Pa.
Besok ini kan acara hari jadi pernikahan kita yang ke-25 tahun.
Terus tadi mama udah ketemu loh sama EO nya.
Terus EO-nya nanya gini loh ke mama.
Selamat siang, Ibu.
Terus mama bilang, "Selamat siang."
Terus dia bilang, "Loh, bapaknya mana, Ibu?"
Kok ibu yang handle?
Terus mama jawab, "Papanya ya?"
Kenyataan, gak boleh komplain.
Terus dia bilang, "Hah, masa?
Perasaan kemarin Bapak datang, enggak kok.
Papa kayaknya semangat banget loh, Bu.
Saya nggak tahu, nanti saya tanya deh bapaknya.
Nah, sekarang mama tanya, emang kenapa sih, Pa?
Ada apaan sih?
Apa sih yang bikin papa itu lesu?
Apa sih yang bikin papa itu lemes?
Gak ada semangatnya.
Papa nggak lesu kok.
Nggak ada tenaga.
Pa, jangan kayak gitu dong.
Mama tahu sekarang.
Gara gara Reva gak bisa dateng ya ke acara kita ya.
Pasti datang kok ke acara kita.
Ya doain aja semoga gak ada halangan.
Ya udah mama doain.
Duh, kenapa gue jadi kasian ya sama papa?
Semoga aja Reva berhasil datang ke sini.
Biar papa nggak kecewa.
Terus apaan yang bikin papa lemes dong?
Ya udah deh.
Daripada papa lemes lemes kayak gitu.
Gimana kalau mama aja yang handle acaranya?
Mama aja yang handle semua ya.
Nak, kamu kapan pulangnya?
Barusan sih, Ma.
Jangan jauh-jauh, tengah-tengah.
Barusan sih, Ma.
Ya nggak lama juga sih.
Jadi Boy gak enak ngeganggunya, Ma.
Kita lagi asik cicat gitu.
Buat acara besok.
Oh iya, besok kan acara hari jadi pernikahan mama yang ke-25 tahun tau.
Perak katanya gitu.
Kan Sabtu berarti kamu libur.
Iya, Ma, Boy libur sih.
Cuman persiapan mama udah selesai semua belum?
Nah, itu dia.